Kau tahu kan maksud Uma?
Kau harus menjauhi dia, Nak.
Kau sendiri sudah mengalaminya beberapa kali.
Jangan kau dekati dia lagi.
Maaf aku telah mengganggumu.
Ada apa ya?
Aku ingin mengajakmu ke suatu tempat.
Apakah kau ingin ikut denganku?
Jangan pernah menoleh ke belakang.
Kamu akan terlepas dari saya.
Akhirnya kau datang juga.
aku akan menunggu
kau akan tehpeti
No.
jangan sampai aku disalahkan
kau adalah orang yang disingkirkan
Bunga, kamu kenapa, Nak? Bunga.
Mimpi yang menyeramkan.
Minumlah dulu ramuan ini.

Kau tahu kan maksud Uma?
Kau harus menjauhi dia, Nak.
Kau sendiri sudah mengalaminya beberapa kali.
Jangan kau dekati dia lagi, Nak.
ayuh maafkanku einengi tengah
Uma mohon.
Tidak mau kejadian itu terjadi lagi.
Mama.
kau tidak mau
kau tidak mau
Mohon.
Mm.
Terlalu panas ini kopinya, Malika.
Tinggal didiamkan sebentar.
Nanti juga dingin.
Malika, aku ngutang dulu ya.
Kau pikir pohon-pohon di dekat warungku ini berbuah duit?
Mulai sekarang nggak boleh utang-utangan.
Kok nggak ada?
Bunga kok nggak ada di kamarnya?
Kok nggak ada, Ma?
Siapa tahu Bunga lagi jalan-jalan di sekitar sini.
Papa tuh kenapa sih?
Gak pernah sekali aja gitu satu pemikiran sama mama.
Lo emang bener kok.

Anak kita ada di situ.
Mama aja nih mikirnya terlalu berlebihan.